Indonesia dan Malaysia adalah negara tetangga yang memiliki sejarah panjang hubungan kerjasama yang cukup istimewa.
Pada hari ini Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Ada 8 perjanjian yang akan ditandatangani keduanya pada pertemuan antar petinggi kedua negara ini.
Lantas sektor apa saja yang selama ini menjadi perhatian Indonesia dan juga Malaysia dalam mempererat hubungan bilateralnya?
Berikut data yang kami himpun dari tim Litbang cnnindonesia.com.
Yang pertama terkait penanaman modal asing, bagi Indonesia, Malaysia merupakan salah satu mitra ekonomi utama dalam hal investasi dan perdagangan.
Selama semester 1 tahun 2021, penanaman modal asing dari Malaysia mencapai 706,8 juta dolar yang tersebar di 1.324 proyek.
Dalam hal perdagangan barang,
Volume perdagangan bilateral antara kedua negara ini telah mencapai 13,43 juta dolar selama Januari hingga Oktober tahun
Selanjutnya dalam kerjasama minyak, sebagai negara penghasil kelapa sawit, Indonesia Malaysia melakukan kampanye positif terhadap kelapa sawit secara efektif, efisien, dan tepat sasaran.
Indonesia mengapresiasi kemajuan program.
Melalui kontribusi tenaga kerja Indonesia yang saat ini tercatat jumlah TKI diperkirakan mencapai 1,1 juta jiwa yang tersebar di Semenanjung Malaysia dan Malaysia Timur, yakni Sabah dan juga Sarawak.
Lalu untuk menjaga perbatasan kedua negara diwujudkan melalui forum kerja.
Sama kelompok kerja atau jawatan kuasa sosioekonomi Malaysia Indonesia.
Kerjasama ini diperlukan guna menyelesaikan isu-isu kawasan perbatasan.
Serta meningkatkan kesejahteraan masyarakat di kawasan perbatasan kedua negara.